Kepolisian Republik Indonesia memberikan penghargaan kepada CNN Indonesia TV.
Dalam acara rapat kerja teknis Divisi Humas Mabes Polri 2017.
Penghargaan diserahkan langsung oleh Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Kepada pemimpin redaksi CNN Indonesia, Titin Rosmasari.
Cnn Indonesia TV mendapatkan piagam penghargaan.
Sebagai salah satu mitra humas Polri dalam bidang pertelevisian.